Setahun sudah Bimo Condrowibowo memiliki motorhome.
Beranjak dari tempat tidur, warga Kalideres, Jakarta Barat yang akrab disapa Pace Bimo ini langsung menyeduh kopi di dapur.
Jangan salah, dapur ini berada di dalam sebuah bus.
Ya, bus medium berukuran panjang 7 dan lebar 2 meter ini disulap menjadi rumah berjalan.
Halo, saya nggak nyangka loh dalam bus ada fasilitas dapur kayak gini.
Ini selain dapur ada apa lagi nih Pak C ini?
Aduh, ini bentar ya.
Keren banget ya, ada wastafel.
Selain dapur, kita ada wastafel.
Wastafel ini lengkap buat cuci-cuci piring di sini.
Kita lanjut bergeser, setelah di samping kulkas kita ada kamar mandi.
Nah, ini dia nih yang bikin penasaran nih.
Kamar mandinya gede banget.
Ada kolam renang.
Kolam renangnya di luar.
Ini dia, pakai shower ya.
Dari tangki.
Yang menarik lah, ada tempat tidur, ada kamar nih ya. Iya.
Ada kamar, ada AC-nya, pendingin udara, begitu ya. Iya. Terus.
Ada jendela, ini juga bisa dibuka tutup ya. Iya.
Pintu darurat. Bahkan ada TV loh, ada televisi.
Ini buat berapa orang nih? Ini.
Ini ukuran 2 kali 2 meter.
Jadi buat bertiga, empat anak kecil bisa.
Dua orang dewasa, satu anak kecil bisa.
Istri sama anak bisa tidur di sini.
Nih, kalau punya rumah berjalan seperti ini.
Jadi kalau trip atau melakukan perjalanan wisata.
Kita bisa menghemat biaya hotel atau penginapan.
Bus bekas ini dibeli Bimo pada Oktober 2020.
Seharga 60 juta rupiah.
Kemudian, ia memodifikasi.
Interior bus menjadi rumah berjalan.
Hingga siap pakai pada April 2024.
Misalkan murni bersihnya sekitar 250 juta sih.
Sudah sama unit, modifikasi berserta surat-surat dan lain sebagainya.
Itu termasuk apa namanya?
Sudah pengisian barang-barang ya.
Sudah saya hitung kulkas, TV, dan lain sebagainya.
Modifikasi yang dilakukan Bimo mempertimbangkan kebutuhan setiap fasilitas yang ada. Dari luar.
Bentuknya seperti bus pada umumnya.
Tapi ada beberapa bagian yang sudah dimodifikasi.
Seperti ini nih, di sini ada apa saja Pak C? Ya.
Jadi kalau di sini memang lihat fisik bentuknya memang masih original bisnya ya.
Hanya saja di bagian pengisian bahan bakar.
Saya ada modifikasi satu jalur lagi untuk memasukkan air bersih.
Jadi ini ada dua jalur masuk.
Satu buat air bersih, satu buat solar.
Nanti masuk menampung kepada tangki air bersih di sini.
Berbahan bakar solar, rumah berjalan ini seakan menjadi rumah kedua bagi Bimo.
Pemilik salah satu perguruan bela diri di Jakarta ini gemar berpetualang.
Bahkan selama pertengahan 2021 hingga Maret 2021,
Ia telah berkeliling ke berbagai kota di Jawa dan Bali.
Ya udah fasilitas lengkap lah. Untuk keliling kota pakai bus ini nih Pak C, masih ada kendala atau kekurangan nggak? Ya. Ya.
Untuk kendalanya sih normal-normal aja ya, layaknya kendaraan pada umumnya.
Servisnya juga servis normal.
So mungkin kalau memang ada trouble-trouble di jalan ya itu biasalah.
Jadi nggak ada kendala. Selama itu ada mekanik dan ada spare part yang bisa kita dapatkan dengan mudah sih semua lancar.
Rumah berjalan ini juga dilengkapi dengan awning kanopi atau tenda gulung.
Piknik sudah pasti bisa.
Dan kita kan setiap hari ganti-ganti tempat ya, ganti-ganti lokasi tuh enak banget kalau bangun tidur, buka pintu tuh langsung view-nya gunung gitu.
Kalau di rumah kan view-nya rumah tetangga ya.
Kalau itu kan di gunung gitu atau di pantai.
Wah, liburan bersama keluarga dengan rumah berjalan seperti ini seru ya.
Tapi jangan salah, ada biaya perawatan bus yang harus Anda pertimbangkan ketika berencana memilikinya.
Next akan trip ke mana nih bareng keluarga? Insya Allah.
Sumatera dalam waktu yang lama.
Oke, selamat. Sumatera.
Lanjut Sumatera, Kalimantan dan seterusnya.
Jaga kesehatan ya, karena kalau nyetir harus prima.
Semoga terhindar dari paparan virus corona. Siap.
Bagaimana Anda tertarik untuk memiliki rumah berjalan?
Victor Pangaribuan, Indra Hadi, Jakarta.